Berikutnya, Saudara, pengantar jenazah keroyok polisi.
Empat orang pengantar jenazah ditangkap usai mengeroyok salah satu anggota polisi saat berkendara.
Korban mengalami luka-luka dan kini 5 rekan pelaku masih buron.
Bripda M. Fathul Hidayat mengalami luka.
Di antaranya di pelipis, lengan, serta kepala.
Ia menjadi korban pengeroyokan yang dilakukan sejumlah orang saat melintas di jalan.
Peristiwa yang terjadi pada Senin sore di Kecamatan Panakkukang ini bermula
Saat para pelaku yang tengah mengantar jenazah berkendara secara ugal-ugalan.
Saat itulah korban yang muncul dari arah berlawanan tertabrak oleh rombongan.
Bukannya menolong, Bripda Fatul justru dikeroyok.
Kelompok atau mereka yang melakukan mengantar jenazah ini melakukan pengeroyokan.
Jadi mereka melakukan pengeroyokan terhadap korban.
Mengetahui anggotanya menjadi korban pengeroyokan, polisi lantas bergerak dan menangkap para pelaku di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Empat orang dibekuk pada hari Selasa, sementara lima orang lainnya kini masih buron.
Polisi pun mengimbau agar warga yang ingin mengantar jenazah untuk meminta bantuan pengawalan dari aparat.
Agar peristiwa serupa tak terulang kembali.